Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Alhamdulillah, senang sekali saya Eva Yunizar kembali hadir.
Menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Hari ini insya Allah kita akan membahas tema terkait.
Sholat tidak khusyuk apakah diterima?
Bersama gurunda kita semua.
Dan tentunya pemirsa, Anda yang memiliki pertanyaan.
Silahkan Anda bisa kirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung saja kita bahas tema hari ini.
Kiai, saya sebetulnya langsung pengen curhat ini.
Karena di saat lagi sholat.
Kelihatannya jadi semakin pintar.
Justru membuat sholatnya tidak khusyuk.
Apakah kemudian sholat yang tidak khusyuk ini?
Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Saya memang sengaja membiarkan temanya seperti ini.
Sebetulnya ada yang salah kalau itu ditanyakan kepada saya.
Karena ibadah itu yang bisa dijawab oleh kiai, oleh guru.
Dan tidak sah.
Tapi kalau aspek diterima atau tidak diterima.
Eva tanya sholat saya diterima.
Loh, saya sendiri nggak tahu kok sholat saya gitu loh.
Jadi maknanya apa?
Ini namanya disiplin ilmu.
Jadi ketika bicara orang sering bertanya kepada guru.
Diterima atau tidak diterima.
Itu karena dia ingin mendapatkan kepastian hukum kan.
Kita sering mendengar loh.
Dalam hidup itu yang paling penting adalah kepastian hukum.
Orang itu nggak boleh digantung dengan status tersangka.
dia harus terima dan tidak bisa terima
dia harus terima dan tidak bisa terima

Karena kalau dia terus terusan jadi tersangka.
Tanpa melalui proses yang jelas.
Dia akan menderita.
Sama dengan ibadah kan.
Oleh karena itu yang dipelajari dalam ilmu yang digunakan.
Untuk melihat amalan orang setiap hari.
Nah, ilmu fikih itu adalah ilmu untuk memberi kepastian hukum.
Kalau ada murid bertanya kepada guru.
solat saya diterima
Ini benar atau tidak benar.
Dia kan butuh kepastian hukum.
Kalau nggak benar salahnya di mana untuk dibenarkan.
Nah, itu namanya sah dan tidak sah.
Ketika ada sah dan tidak sah.
Maka itu bergantung dengan yang namanya syarat dan rukun.
Ini kedua-duanya dalam Islam.
Adalah sarana untuk membuat satu pekerjaan itu sah atau tidak sah.
Bedanya syarat bukan termasuk pekerjaan itu.
Rukun.
Bagian dari pekerjaan itu.
Syaratnya sholat itu berwudhu.
Rukunnya sholat itu takbiratul ihram.
Kalau ada orang sudah memenuhi semua syarat sholat.
Dia sudah berwudhu.
Dia sudah suci pakaiannya.
Dia sudah benar tempatnya.
Kemudian rukun udah takbiratul ihram.
Dia bertanya sama saya.
Sholat saya sah apa tidak?
Syaratnya wudhu, checklist.
Misalnya menutup aurat.
Dia butuh kepastian.
Berarti sholat saya sah.
Diterima atau tidak tanya Allah. Gitu ya.
Karena malaikat sendiri tidak tahu.
Malaikat kan cuma mencatat gitu.
Nah, oleh karena itu ketika bicara kaitan dengan khusyuk.
Nah, itu nanti ada jalan tengah.
Kita mengetahui betul.
Bahwa khusyuk ini adalah puncak prestasi seorang hamba.
Di dalam Al-Quran itu Allah katakan.
Beruntunglah orang yang beriman.
Siapa sih orang yang beriman yang beruntung?
Itu menunjukkan tidak semua orang yang beriman.
Yang beruntung itu di antara dari sekian banyak tandanya.
Yang dalam sholatnya.
Dikatakan khosyi'un khusuk.
Jadi khusyuk itu istimewa.
Allah itu hanya menerima dari orang yang khusyuk.
Pertanyaan selanjutnya nih.
Khusyuk itu apa?
Kalau orang sholat melihat tempat sujud itu khusyuk.
Bisa jadi lihat sarung temannya.
Ini sarung bagus banget ya.
Beli di mana Pak Faiz?
Atau saya lihat mukenanya Mbak Eva.
Sholat dengan temannya.
Begitu khusyuk saya tanya istri saya.
Tadi saya lihat di CCTV masjid kamu husuk banget.
Enggak sih, sebenarnya itu tanah itu mukena di Tanah Abang kali ya.
Kan belum tentu khusyuk.
Apa yang memejamkan matanya itu.
Belum tentu, siapa tahu ngantuk.
Apa yang kemudian pandangannya seperti mengikuti irama imam.
Itu pasti khusyuk.
Khusyuk itu tidak ada definisi bakunya.
Kita harus meyakini bahwa Nabi Muhammad itu adalah.
Orang yang paling khusyuk dalam sholatnya.
Kehusuan Nabi dalam sholat itu ternyata tidak memutus Nabi.
Dari aspek keduniawian.
Sholat zuhurnya Rasulullah.
Itu dalam hadis.
Jadi kayak Amma Yatasa'alun lah.
Kemudian rukuknya begitu, sujudnya begitu.
Nabi itu sholatnya menjadi kayak saya.
habis alfatuhnya itu menjadi kayak saya

Rukuknya tidak pakai doa.
Cepat banget selesailah.
Maka sahabat kemudian bertanya ke Rasulullah.
Ini tradisi udah dirubah nih.
Kenapa tidak panjang kayak biasa?
Kata Nabi, saya juga kepengen sholat yang panjang.
Saya tidak ingin merubah.
Kebiasaan saya inginnya istiqomah.
Kenapa nggak dikerjakan Rasulullah?
Waktu saya masuk masjid.
Ini ada dua riwayat.
Satu Nabi mengatakan, saya mendengar suara tangis.
Ibunya itu jadi makmum saya.
Kalau saya sholat kelamaan.
Bayinya nanti dehidrasi, nggak dapat ASI.
Atau saya ketika masuk masjid itu melihat.
Ada orang tua di belakang.
Yang tidak mungkin dia kuat berdiri.
Maka ketika Nabi sholat Allahu Akbar.
Mendengar suara tangis bayi.
Kan berarti Nabi dengar dunia ini.

Ketika Nabi Allahu Akbar, terbayang kakek-kakek renta.

ketika nabi allahu akbar terbayang kakek kakek itu berdiri

Orang salah mengartikan khusyuk itu sendiri.
Ada kemudian dari hadis ini menggampangkan.
Oh, Nabi kalau Allahu Akbar masih ingat tangisan bayi.
Tapi kan untuk kemaslahatan sholat.
Kalau saya kan Allahu Akbar ingat tuh.
Ya Allah, istri saya baru goreng ikan gurame.
Kalau panjang-panjang ikannya nanti dingin.
Atau diserobot orang lain kan gitu.
Nah, yang seperti itu sebetulnya apa sih?
Jadi kalau kita boleh melanjutkan.
Kecuali hal-hal yang selalu berkaitan dengan Allah.
Jadi khusyuk itu tidak selamanya.
Hanya ingat fokus pada Allah.
Itu sulit rasanya.
Dan itu impian semua orang yang belum tentu terwujud.
Ya, peristiwa meninggalnya Sayyidina Umar dalam Sahih Bukhari.
Kehebatan sosok Sayyidina Umar.
Dia begitu divonis akan meninggal oleh dokter Bani Umayyah.
Karena lukanya parah.
Dia minta diturunkan dari ranjang.
Saya jangan ditaruh ranjang, di atas tanah dia bergulingan.
Kata anaknya, kenapa bapak melakukan itu?
Saya berharap Allah melihat saya dalam keadaan ini. Dan.
Dimasukkan ke dalam surga.
Bapak alhamdulillah kan amalnya banyak. Disebut tuh.
Saya itu cuma berharap.
Menghadap kepada Allah.
Dengan sholat dua rokaat.
Yang dalam dua rokat itu saya tidak berbicara bahkan kepada diri saya sendiri.
Kita sholat pasti berbicara dengan diri kita sendiri.
Lalu itu menunjukkan.
Apakah itu yang diinginkan?
Nah, ini yang seharusnya.
Dipahami oleh banyak orang.
Memutus hubungan itu.
Kemudian masih mengingat perkara, tapi perkara ini berkaitan dengan ridho Allah.
Itu tidak dikatakan memutus khusyuk.
Itu indah bacaannya.
Karena beliau menghayati.
Yang bercerita dengan surga, beliau ceria.
Berharap menjadi ahlul jannah.
Ketika lewat ayat-ayat yang berisi azab Allah, neraka, beliau itu menangis dengan intonasi kesedihan.
Maka kata orang yang dengar.
Sholat kayak Mu'az.
Mu'az kan kalau sholat itu seakan-akan menyatu dengan Allah.
Kalau saya kan sholat masih ingat surga neraka. Lihat nih.
Orang mengatakan sholat yang khusyuk itu yang ingat Allah.
Jangan lagi lihat surga dan neraka.
Mu'az bisa seperti itu.
Itu bahasa hadisnya.
Irama indah itu terdengar.
Intonasi indah itu terdengar.
Itu Mu'adz juga karena ingat surga dan neraka.
Apa orang yang sholat berharap surga itu kemudian hilang keikhlasannya? Enggak.
Karena untuk meraih surga.
Dia membutuhkan ridho Allah.
Untuk selamat dari api neraka.
Dia butuh taat kepada Allah.
Nah, kalau ini yang diingat.
Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim.
Kalau saya sholat tahu-tahu baca Al-Baqarah.
Saya akan memberi gambaran yang buruk kepada ibu tadi.
Terkait dengan Islam.
Besok ibu-ibu bilang.
Jangan sholat ke masjid lagi.
Itu dikatakan tidak memutus.
Pertanyaannya kemudian adalah.
Bagaimana caranya kita bisa melatih.
Kehusyukan kita di dalam sholat.
Tapi kita akan bahas sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan kali ini dalam episode.
Sholat tidak khusyuk, apakah diterima? Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Nah, Kiai, kalau begitu bagaimana caranya kita bisa meraih
Kehusyuan di dalam sholat kita.
Kalau bicara bagaimana meraih kehusuan.
Itu para ulama.
Sudah memberikan solusi yang baik sekali.
Khusyuk seperti saya katakan tadi.
Itu tidak dijadikan syarat atau rukun sholat.
Bahkan semua ulama.
Bahwa sholat yang tidak khusyuk itu sah.
Karena dia sudah sholat kan.
Aspek batiniahnya itu kan khusyuk.
Sholatnya tidak berpengaruh pada aspek sah dan tidak sahnya.
Berpengaruhnya pada bonus pahalanya.
Kalau dia tidak khusyuk, dia kehilangan.
Pahala besar yang.
Qad aflahal mu'minun tadi.
Membuat satu rukun sholat.
Dia dihitung satu rukun.
Tapi harus ada.
Pada setiap gerakan rukun sholat.
Adalah jalan tengah.
Dari orang yang punya standar tinggi.
Ya harus betul-betul kepada Allah.
Ini standar tinggi ini.
Ada orang yang standar rendah.
Ya sudah lah, orang kalau sudah Allahu Akbar sampai salam udah sholat lah.
Nggak usah rewel.
Nah, di antara dua kutub ini.
Memberi jalan keluar.
Tumakninah itu kalau kita ngaji dulu waktu kecil.
Itu dibilang tenang sebentar.
Tumakninah itu menunjukkan kehusuan orang.
Habis Allahu Akbar.
Ia bernapas dulu lah.
Jangan langsung tarik surah.
Berikan jeda masa nih.
Untuk makmum yang berkeyakinan bahwa makmum itu tetap wajib membaca Al-Fatihah.
Kalau tidak wajib, paling tidak dia bisa beristighfar.
Sambil menunggu bacaan surahnya imam.
Habis itu ruku ya tenang dulu lah.
Nanti begitu iktidal juga gitu.
Ada yang encok lupa pakai obat misalnya, kan kasian.
Nah, itu adalah menunjukkan kehusuan orang kan.
Gerakannya jadi indah.
Bacaannya jadi bagus.
Nah, tumakninah itu dibeda-bedakan.
Imam Syafi'i misalnya.
Mengatakan kalau orang bergerak lebih dari 3 kali.
Itu sholatnya dikatakan batal.
Karena dalam pandangan Imam Syafi'i.
Bergerak-gerak tiga kali.
Tapi kita juga tidak bisa menafikan.
Bahwa ini boleh jadi ajaran ideal oleh Imam Syafi'i.
Itu menggendong cucunya.
Dan itu pasti melakukan gerakan lebih dari tiga kali.
Imam Abu Hanifah misalnya seperti diceritakan oleh murid utama beliau.
Yang kelak jadi guru Imam Syafi'i juga.
Orang itu tumakninah atau tidak tumakninah.
Kamu lihat aja gerakannya.
Kalau kamu ketiga.
Lihat orang itu bergerak.
Kamu tetap yakin dia sedang sholat.
Maka dia sudah tumakninah.
Kalau kamu lihat orang tadi.
Kamu kemudian menjadi lupa kalau orang itu sedang sholat.
Maka dia sudah batal sholatnya.
Kalau ada orang melangkah dalam sholat.
Tapi saya tetap yakin dia sedang sholat.
Kata Imam Abu Hanifah seperti diriwayatkan muridnya Imam Muhammad Ibn Hasan Asy-Syaibani.
Tapi kalau saya begitu melihat orang.
Itu kayaknya lagi lari.
Berarti sholatnya sudah batal itu.
Karena saya tidak bisa melihat dia dalam keadaan sholat.
Nah, itu namanya subjektivitas.
Kalau kita sekarang sebagai murid-murid dari semua mazhab.
Ketika kita sudah baca utuh.
Maka kita akan menarik kesimpulan.
Khusyuk itu adalah kepantasan.
Yang wajar ketika kita bermunajat kepada Allah.
Saya bertemu presiden.
Saat presiden bicara saya makan permen.
Ketika ada presiden berbicara.
Kita tidur pulas.
Karena pekerjaan seperti tidak layak.
Untuk kamu lakukan di depan presidenmu.
Itu depan presiden.
Gimana di depan Allah.
Maka dari situ.
Tumakninah ini.
Menjadi standar minimal.
Kalau kita sedang gatel misalnya.
Nah, itu kan tidak khusyuk.
Tapi kalau misalnya garuknya begini.
Itu kan masih khusyuk.
Dan tidak membuat orang.
Salah lihat kalau dia sedang sholat.
Gambaran utama tentang khusyuk.
Dan kaitannya dengan tumakninah.
Jadi orang yang kehilangan tumakninah.
Itu akan kehilangan kehusuannya.
Orang yang tidak bisa khusyuk.
Secara ideal seperti digambarkan banyak orang.
Minimal dia akan mengambil.
Jadi tumakninah itu adalah batas.
Kewajaran dan kepantasan.
Dan masih mendapatkan pahala.
Masih mendapatkan pahala.
Karena itu Allah Maha Rahman dan Maha Rahim.
Walaupun ada standar yang tinggi sekali.
Sayyidina Urwah ibn Zubair.
Anaknya Zubair bin Awam.
Ponakannya Ummul Mukminin Aisyah.
Karena sahabat Zubair itu kan.
Nikah sama Asma.
Urwah ini di masa mudanya itu pernah mendapat satu kejadian.
Dia main ke kandang kuda.
Ditendang sama kudanya.
Kata dokter harus diamputasi.
Kalau tidak nanti lukanya berbahaya menyebar.
Oleh karena itu gimana cara mengamputasinya?
Kan zaman itu belum ada dokter anestesi.
Maka anestesi di zaman itu.
Ia pakai minuman keras.
Karena nanti untuk mengeringkan bekasnya.
Itu pakai minyak panas.
Gitu loh, supaya langsung berhenti darahnya.
Karena seperti itu maka.
Semua bilang, Urwah.
Ini kami akan beli minuman keras ya.
Karena kakimu harus dipotong, kata dokter.
Nggak ada solusi lain.
Gak ada harus minuman minuman keras.
Saya ini hidup sehat.
Apalagi antara hidup dan mati.
Kalau nanti operasi saya tidak berhasil.
Saya mati dalam keadaan apa?
Siapa yang mau mati dalam keadaan mabuk.
Kata dokter, tapi kami juga tidak mungkin.
Memotong kaki Anda tanpa Anda meminum khamr.
Itu sudah teknologi yang paling maju di masa itu.
Dan agama membolehkan kan.
Karena kondisi darurat.
Kata Urwah enggak.
Ada cara lain kok.
Karena beliau setiap sholat itu kadang-kadang tanpa sadar membaca rubu'ul Quran.
Begitu sholat Allahu Akbar.
Tapi dia lihat intonasinya tuh khusyuk banget.
Maka dalam sebagian buku itu yang saya baca dan yang diterangkan oleh guru saya dulu.
Dokter itu mengambil jarum.
Kalau saya sholat.
Ditusuk jarum, waduh, teriakan sampai Monas.
Itu gak teriak.
Karena nggak teriak.
Kayaknya sudah tenggelam dalam kecintaannya kepada Allah.
Itu dipotong kakinya sambil berdiri.
Dijagain orang kanan kiri.
Maka ketika dipotong.
Itu dia berteriak.
Ah, dan hilang.
Hanya dengan itu, tapi dia tidak merasa kesakitan.
Karena hatinya sedang bermunajat kepada Allah.
Ya saya juga nggak bisa tahu.
Tapi sejarah bilang ada orang yang bisa seperti itu.
Dia tidak lagi bisa melihat pedang.
Yang siap untuk mengamputasi kakinya.
Itu ada manusia.
Sempurna dalam imannya seperti beliau.
Tapi agama juga tahu kan.
Tidak semua orang.
Jangankan menghadapi pedang.
Ada nyamuk saja.
Saya sudah nggak konsentrasi sholat kan.
Waduh, ini malaria.
Apa demam berdarah.
Ya kan kita bisa lihat kadang dalam masjid itu tepak tepok.
Kayak gitu kan.
Kita kemarin di masa Covid.
Ada orang bersin.
Harus swab ini kan gitu kan.
Dia sudah kehilangan segala galanya.
Dalam terminologi sufi.
Itu disebut orang yang fana.
Dia sudah lepas.
Dari kehidupan dunia.
Dia ada dalam bayangan dia itu seperti orang yang sampai pada derajat ihsan.
Kalau dia sholat.
Seolah-olah engkau melihat Allah dengan segala keagungannya.
Kalau kamu tidak bisa melihat itu secara fisik.
Sedang dilihat oleh Allah.
Berat sekali ya, Kiai ya.
Tapi kan alhamdulillah ada tumakninah tadi.
Sekoci penyelamat kita.
Jadi kalau sudah sampai pada batasan tumakninah.
Nanti kita tetap berharap kepada Allah.
Terima ya Allah.
Ini sudah sesuai dengan kriteria.
Yang dibangun oleh banyak orang alim.
Yang secara minimal.
Kita bisa mencapai. Kan orang suka Minimalis sekarang.
Baiklah, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.
Sholat tidak khusyuk, apakah diterima?
Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Nah, di segmen terakhir ini Kiai.
Apakah kita bisa mendapatkan tips-tips?
Saat kita menjalankan sholat itu kita bisa khusyuk dalam sholat.

karena saya juga belum pernah berjalan sholat itu dengan baik

Saya juga belum pernah merasakan kehusuan misalnya.
Karena mungkin kekotoran hati dan sebagainya.
Maka yang saya sampaikan ini bukan dari saya ya.
Kalau dari saya sudah sholat khusyuk kan.
Tapi dari guru-guru saya.
Bacaan yang panjang.
Bahwa khusyuk dan tidak khusyuknya kita ketika sholat.
Itu tidak dibangun dari gerakan lahiriah.
Karena gerakan lahiriah itu.
Saya takbir begini atau bagaimana.
Itu urusan ilmu fikih tadi.
Tentang kepastian hukum.
Sah dan tidak sah.
Tapi khusyuk itu adalah urusan Allah.
Bukan urusan kiai.
Bukan urusan malaikat.
Urusan kiai cuma mengajarkan syarat dan rukun ibadah.
Urusan malaikat mencatat.
Orang ini sudah beribadah.
Tapi bonus pahala yang mendatangkan ridho Allah.
Itu urusan Allah.
Maka kalau orang itu mau khusyuk.
Itu perbaiki hubungannya dengan Allah.
Itu yang sering dikatakan.
Dulu oleh guru saya.
Saya punya guru itu.
Tapi suka bercanda.
Hidupnya itu dipenuhi dengan tawa.
Tapi ketika sholat itu dipenuhi dengan tangis.
Itu adalah orang yang saya kagumi luar biasa dalam hidup saya.
Ketika beliau suatu ketika saya tanya.
Gimana guru ya?
Kok caranya supaya sholat itu bisa khusyuk.
Saya masih ingat itu anak Aljazair.
Ya saya kalau sholat itu kadang kadang mata saya itu membayangkan macam-macam.
Kalau matamu ingin khusyuk kepada Allah.
Ya gunakan mata itu untuk Allah.
Waktu itu kan kita hidup di Mesir ya.
Jadi penyanyi-penyanyi yang terkenal itu dari Libanon.
Kalau yang cantik 10 itu jadi 20 kan.
Bayangannya pun terlihat cantik gitu.
Jadi kata guru saya.
Bagaimana matamu bisa khusyuk kepada Allah.
Kalau kamu sering melihat, dia sebut stasiun televisi tertentu lah ya.
Yang biasa menyiarkan itu.
Saya menjadi termenung itu.
Jelek banget ke hati saya itu.
Bagaimana bisa suaramu bergema kepada Allah dalam sholat?
Kalau suara yang dibangun dari tenaga.
Tenaga itu ada energi yang masuk ke dalam perutmu.
Sementara yang masuk ke dalam perutmu itu barang-barang yang tidak diridhoi oleh Allah.
Mungkin cara mendapatkannya haram.
Mungkin itu hak waris orang lain.
Mungkin itu tanah yang kamu rampas.
Mungkin itu hasil mengelabui orang.
Mungkin kalau sekarang ya hasil korupsi.
Suap menyuap, bagaimana?
Itu akan menjadi bara energi yang mengeluarkan energi positif.
Lalu saya bertanya, kalau begitu bagaimana guru caranya?
Latih semuanya untuk selalu kepada Allah.
Beliau sering bicara.
Beda loh melihat dengan kelihatan.
Beda antara orang yang hatinya selalu kepada Allah.
Maka dia akan melakukan semua aktivitas itu selalu selaras.
Antara mulut, hati. Kita kan enggak.
Kadang-kadang saya ngelihat gitu ya.
Ada penyanyi wanita dengan gerakan yang luar biasa dosanya buat saya.
Saya istighfar tuh, Mbak Eva.
Harusnya ketika saya istighfar itu kan langsung ya mata menutup.
Atau begini, kita enggak.
Astagfirullah, tapi lurus gitu.
Ini dosa. Astagfirullah.
Tapi matanya tetap di situ.
Duduknya tetap istiqomah di situ.
Nah, itu yang kata guru saya.
Itu kita sedang tidak melatih untuk khusyuk.
itu yang kata guru saya itu kita sedang tidak melatih untuk husu
tapi melatih kita untuk munafik
Suara yang dikumandangkan, hati yang berteriak.
Itu kemudian tidak dibarengi dengan pembuktian dari aktivitas.
Kata guru saya, bukankah iman itu ada di dalam hati?
Dan keimanan seseorang itu akan tercermin dari anggota tubuhnya.
Kalau hatimu beriman, maka tanganmu terlihat beriman.
Kalau hatimu beriman, maka matamu terlihat beriman.
Itu beliau mengakhiri.
Pengajian di masa lalu.
Dan mungkin itu yang akan kita akhiri pertemuan kita hari ini.
Baik, semoga apa yang kemudian tadi disampaikan bisa melatih kita.
Sama-sama berusaha keras untuk berlatih sehingga sholat kita khusyuk nantinya.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang kita bahas hari ini tentunya dapat menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya Eva Yunizar dan Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh